Kasus intoleransi di salah satu sekolah menengah kejuruan di Padang, Sumatera Barat.
Di mana salah seorang siswi non-muslim di sekolah tersebut diminta mengenakan hijab.
Ramai jadi perbincangan publik dalam 2 pekan terakhir.
Kasus ini menjadi viral setelah orang tua dari siswa JC mengunggah surat pernyataan yang dibuatnya ke media sosial.
Siswi JC yang beragama non-muslim menyebut enggan memakai kerudung seperti yang digariskan dalam peraturan sekolah.
Menanggapi bergulirnya kasus ini, tiga menteri yaitu Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim,
Menteri Agama Yokut Kholil Koumas, serta Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Mengeluarkan surat keputusan bersama atau SKB tentang penggunaan seragam dan atribut di sekolah negeri.
Ada 6 keputusan utama dalam SKB tersebut.
Di antaranya, para murid, guru berhak untuk memilih seragam dan atribut tanpa kekhususan agama. Itu adalah bukan keputusan daripada sekolah di dalam sekolah.
Selain itu, pemerintah daerah dan sekolah tidak boleh mewajibkan atau melarang seragam dan atribut dengan kekhususan agama.
Karena ada peraturan bahwa itu haknya individu dan sekolah tidak boleh melarang ataupun memaksakan.
Berarti konsekuensinya adalah pemerintah daerah dan kepala sekolah wajib mencabut aturan-aturan.
Yang mewajibkan atau melarang seragam dan atribut tersebut paling lama 30 hari sejak keputusan bersama ini ditetapkan.
Dan jika ada yang melanggar 6 poin ini, maka sekolah tersebut akan dikenakan sanksi.
Baik dari pemerintah daerah atau dari pemerintah pusat melalui Kementerian Dalam Negeri atau Kemendikbud. SKB 3 Menteri ini berdasarkan tiga pertimbangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.